Kenapa sih selalu aja emosional kayak begini?
Udah cukup mah.
Al kok belum ngabarin ya?
Kapan Andin bisa keluar dari rumah sakit?
Mungkin Al itu nunggu ke.
Mau ke mana sih?
Nino, kejar istri kamu.
Dan jangan pulang kalau kamu tidak bersama dia.
Pertahankan rumah tangga kamu.
Apa ya yang bikin Mas Randy?
Mau ajak Kiki ke pesta nikahan temennya itu.
Benih cinta mulai tumbuh di hatinya Mas Randy.
Atau Mas Randy.
Mulai merasakan getar-getar cinta.
Yang Kiki coba salurkan ke hatinya Mas Randy.
Mas Randy itu kok gemes banget gitu kan.
Kiki jadi pengen tak.
Aduh, udah baju gak ada lagi.
Ini baju Kiki yang paling bagus.
Aku terus pakai baju apa dong nanti pas nemenin Mas Randy?
Kenapa hidung mama?
Wah, lagi pada kumpul nih rupanya.
Ada yang kangen sama mama papanya.
Saya lihat kondisi Bu Andin semakin baik ya.
Pasti ini karena dukungan dari suami dan anak Bu Andin yang sangat mencintai Ibu.
Kalau kondisi ibu terus membaik, ibu bisa pulang.
Makasih banyak ya dok ya.
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Semoga setelah aku sembuh.
Aku dan Mas Al bisa jadi suami istri seutuhnya.
Gue udah coba bertahan.
Tapi mau sampai kapan?
Sampai kapan gue bertahan di rumah tangga sepihak ini?
Gue udah ngorbanin semuanya.
Gue korbanin perasaan gue.
gue korbanin harga diriku ini
Ngorbanin harga diri gue.
Tapi sekarang apa?
Dia gak pernah menghargai semua pengorbanan gue.
Kalau dia nggak peduli, ngapain?
Paling juga disuruh sama orang tuanya.
Ngapain sih kebut-kebutan kayak begini?
Angkat, Sa, teleponnya, Sa.
Udah malam masih kebut-kebutan juga.
Hampir aja ketabrak.
Kenapa sih selalu aja emosional kayak begini?
Udah cukup mah.
Al kok belum ngabarin ya?
Kapan Andin bisa keluar dari rumah sakit?
Ya sabar dong, Pak.
Mungkin Al itu nunggu kepastian dari dokter dulu.
Baru abis itu ngabarin kita.
Kok mendadak aku.
Kepikiran sama Elsa ya?
Dia baik baik aja nggak ya?
Coba kamu telepon dia deh.
Gue gak peduli.
Gue gak peduli kalau Nino mau nyariin gue atau enggak.
Gue gak peduli.
Gue gak mau ngeliat lo mikirin Mbak Andin terus.
Ma, aku capek, Ma, ngadepin Nino, Ma.
Sekarang aku mau nenangin diri aku dulu, Ma.
Aku mau ke rumah Oma.
Aku ke rumah Oma yang di Bogor.
Aduh, kamu udah dong, jangan aneh-aneh.
Kamu ngapain ke sana sendirian?
Gak mau, aku gak mau, Ma.
Aku gak mau ketemu sama Nino.
Gue gak peduli kalau Nino mau nyariin gue atau enggak.
Gue gak peduli.
Gue udah capek.
Gue gak mau ngeliat lo mikirin Mbak.
gue udah capek
Sekarang aku mau nenangin diri aku dulu, Ma.
Aku mau ke rumah Oma.
Aku ke rumah Oma yang di Bogor.
Aduh, kamu udah dong, jangan aneh-aneh.
Kamu ngapain ke sana sendirian?
Gak mau, aku gak mau, Ma.
Aku gak mau ketemu sama Nino.
Ini sekarang mobilnya keluar asap, Ma.
Aku takut aku gak bisa keluar dari sini, Ma.
Mama, aku takut, Ma, aku gak mau mati.
Tadi dia bilang mau ke mana?
Dia bilang dia mau ke rumahnya di Bogor.
Terus katanya mobilnya dia itu hampir meledak gara-gara nabrak pohon.
Dia kecelakaan, Pa.
Coba kamu telepon Nino sekarang deh.
Udah malam. Al, Din, Mama sama Rena pulang dulu ya.
Mau pulang, Ma?